Kita ke informasi berikutnya. Panglima TNI Jenderal TNI Andika Perkasa mengaku akan memecat anggota TNI yang terlibat kasus pembunuhan mutilasi di Timika, Papua.
Dari 6 pelaku ada 2 lagi anggota yang turut menikmati hasil perampokan sehingga tersangka bertambah menjadi 8 anggota TNI.
Ini dikatakan Panglima TNI di Hotel Rimba, Papua Timika, Papua, Rabu siang.
Menurut Andika, proses hukum yang menjerat anggota TNI dalam kasus perampokan dan mutilasi akan tetap dilanjutkan.
Proses hukum selanjutnya dilakukan Pengadilan Militer Tinggi di Jayapura.
Kedelapan tersangka akan dijerat dengan pasal berlapis, di antaranya pasal 339, pasal 221, dan 340 KUHP dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Sementara ini kita kenakan antara lain pasal 339 KUHP, yaitu pembunuhan yang menyertai atau mendahului sebuah tindak pidana lainnya.
Kemudian pasal 340 KUHP itu adalah pembunuhan berencana dan 340 ini maksimal ancaman hukumannya sampai dengan hukuman mati, penjara seumur hidup.
Minimal 20 tahun. Ada lagi.
Jadi selain pasal 339, 340 KUHP, juga pasal 221 KUHP menghilangkan barang bukti dan seterusnya.
Termasuk pasal ini juntonya, pasal 55 KUHP.
Mereka yang ikut serta dalam tindak pidana, pasal 56 yang membantu tindak pidana, itu semuanya kita kenakan.